Sejumlah kepala daerah dan anggota DPRD di berbagai wilayah di Indonesia.
Ikut menyerukan penolakannya terhadap rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Salah satunya adalah DPRD Kalimantan Selatan.
Dan saat ini kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Ketua DPRD Kalimantan Selatan, Bapak Supian.
Selamat siang, Bapak Supian.
Selamat siang, Mbak.
Oke, melalui sambungan Zoom sudah berhasil kami tersambung.
Pak Supian, langsung saja, DPRD Kalimantan Selatan menolak rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Implementasi penolakannya akan seperti apa?
Apakah sudah ada surat yang dikirim seperti kepala daerah-kepala daerah di wilayah lain?
Hari ini kita bersama PLT Gubernur Kalimantan Selatan.
Saya selaku Ketua DPRD Provinsi Kalimantan Selatan dan juga Ketua Komisi 4.
Tadi habis datang di Sekretariat Presiden, menyerahkan surat secara langsung, diterima oleh Sekretariat Presiden.
Sebelum Jumatan.
Nah, penolakan itu kita apa-apa tuntutan mahasiswa BIM di Kalimantan Selatan dan masyarakat khususnya.
Apa yang merugikan itu tolong direvisi.
Jadi bukan menolak keseluruhan.
Jadi sebenarnya tuh tolong ini diperbaiki.
Hal-hal yang mana yang itu yang merugikan, itu yang perlu diperbaiki.
Diadakan.
Masyarakat itu aku maunya itu.
Itu dievaluasi. Lebih khusus kalau bisa dikeluarkan Perpu.
Oke, Pak Supian, apa yang menjadi keberatan dari DPRD Kalsel?
Kalau tadi Bapak sudah menyebutkan sebetulnya ada aspirasi dari mahasiswa di sana.
Dan juga buruh terkait dengan klaster ketenaga kerjaan.
Apakah kemudian ada keberatan lain dari DPRD dan juga PLT Gubernur Kalsel?
Soal RUU Omnibus Law Cipta Kerja atau hanya murni ini penyampaian aspirasi?
Aksinya buruh dan juga mahasiswa soal klaster ketenagakerjaan, Pak Supian?
Ini murni dari buruh dan begitu juga dari mahasiswa.
Jadi kalau kita sebagai wakil rakyat.
Kita kan belum membaca sepenuhnya yang 905 lembar halaman itu.
Nah, tapi di dalam omnibus law itu sudah banyak juga yang menguntungkan.
Tapi masih ada lagi kata pembunuhan itu yang harus di PC.
Di situ sejauh mana?
Nah, penolakan, bukan penolakan yang harus dievaluasi sudah kita tangani.
Sama pejabat wakil gubernur di Kalimantan Selatan.
Hari ini sudah kita sampaikan.
Nah, dari pihak pendemo itu.
Brigenya secepat mungkin untuk mengadakan apa namanya itu.
Diadakan evaluasi atau sebatas parpo yang dikeluarkan oleh Presiden.
Itu harapan pendemo.
Panimo pun mengharapkan hari ini saya harus mengantar setangan surat itu kepada Presiden.
Tapi kan kita memahami.
Tidak mungkin kita akan tahu ada mekanismenya di sekretariat.
Tapi alhamdulillah surat kita sudah masuk di Sekretariat Presiden.
Pak Supian, tadi Anda mengatakan bahwa DPRD belum membaca secara full gitu ya.
Secara penuh isi dari RUU Omnibus Law Cipta Kerja.
Tapi ada beberapa pasal yang dikhawatirkan ini akan mengurangi kewenangan dari pemerintah daerah.
Seperti memberi izin lingkungan dan juga penataan ruang.
Bahkan pemerintah pusat juga diperbolehkan untuk mengatur pajak dan juga retribusi daerah.
Ada kekhawatiran dari DPRD Kalsel bahwa ini akan memangkas terlalu banyak kewenangan pemerintah daerah?
Ya, Bang Tantu.
Sebagian besar itu memangkas pemerintah daerah.
Itulah yang ada demo-demo yang disampaikannya kemarin.
Waktu itu dia mau menyampaikan banyak yang kawinangan yang memangkas daerah.
Dulu kan di Undang-Undang 23 tahun 2014 itu kan mengacu kepada ditarik ke provinsi.
Setelah itu lahir lagi undang-undang yang baru ditarik lagi ke pusat.
Berarti ini kan sudah memangkas kinerja daerah khususnya di Dinas Pertambangan dan Lingkungan Hidup.
Begitu juga ada hal-hal yang lain.
Nah, di situlah kalau ya kita sepakat aja.
Tapi kalau itu banyak merugikan kepada pemerintah daerah.
Yang tentu inilah yang tuntutan dari masyarakat khususnya di kaum buruh maupun pada rakyat dan mahasiswa yang ada di Kalimantan Selatan, Mbak.
Oke, dampaknya apa kalau sentralisasi kemudian terlalu terpusat di tangan pemerintah pusat, Pak?
Itu aspirasi yang sulit terjangkau nantinya.
Aspirasi yang sulit terjangkau.
Misalnya kita, apalagi dalam keadaan COVID ini kan belum tentu nih, COVID-19 ini sejauh mana.
Kalau kita itu setiap kali mau perizinan langsung ke Jakarta, kan biaya kosnya kan terlalu tinggi.
Nah, apa kewenangan daerah lagi?
Ini yang dikhawatirkan di Provinsi Kalimantan Selatan, Mbak.
Ya, terakhir Pak Supian, kalau misalnya Presiden tidak mengeluarkan Perpu untuk
Membatalkan RUU Omnibus Law Cipta Kerja, apa yang akan dilakukan oleh DPRD Kalimantan Selatan dan juga PLT Gubernur Kalsel, Pak?
Kita kurasa tidak bisa membendung dengan ada tuntutannya menyangkut masalah masyarakat dan LSM.
Karena ini kan tuntutan hajat orang banyak yang begitu besar.
Kemarin kan alhamdulillah Kalimantan Selatan kondusif, terkendali masalah demo.
Karena ketua DPR sama pejabat gubernur turun ke lapangan langsung menenangkan kepada pendemo itu.
Kami siap mengambil surat untuk membawa ke Jakarta hari ini.
Nah, itu kemarin yang menenangkan ada demo-demo di sana.
Nah, ini yang kita khawatirkan jangan sampai berdampak buruk khususnya di daerah-daerah, khususnya di Kalimantan Selatan, Mbak.
Oke, terima kasih Pak Supian, Ketua DPRD Kalimantan Selatan atas waktunya kepada CNN Indonesia News Hour siang hari ini.
Nanti kita lihat bagaimana keputusan dari Presiden Joko Widodo.
Apakah akan berani mengeluarkan Perpu untuk membatalkan ataupun mencabut RUU Omnibus Law Cipta Kerja?